Dia. Aku harus kasih tahu.
Reva kalau Boy itu gak ada niatan.
Sama sekali buat nutup.

Papa marah deh langsung.
Beneran deh, semakin dipikir semakin kesel, semakin bete.
Bagaimanapun juga Macan harus cari cara untuk mengembalikan uang ke Miss Drama itu, Adriana.
Iya, supaya papa tuh gak selalu salah.
Masa mama menggadaikan anak macan sendiri?
Itu kan gak mungkin.
Gak cocok itu namanya.
Aduh, tabungan tinggal berapa lagi ya?
Uang kantor, uang perusahaan.
oke kalau gitu
Oke.
Kalau gitu.
Satu.
siapa itu telinganya
Drama.
Telepon gue. Kesambet.

soalnya benar sekali
Allah kali.
saya merasa jauh youtuber
Hubungan gue sama.
Boy.
Gak usah pakai basa basi, udah basi soalnya.
Mas Al mau nanya, berapa nomor rekening kamu?
Karena sekarang juga saya akan transfer 1,1 buat nyicil utang saya.
Tante cantik gak perlu, aku ikhlas kok.
Kamu ikhlas, tapi Macan yang gak ikhlas.
Apalagi terima bantuan uang dari kamu, Miss Drama.
Enggak. Mana nomor rekening kamu sekarang juga saya minta saya transfer.
Tante cantik, maaf ya Tante cantik.
Aku ngasih itu semua ikhlas, Tante Cantik.
Untuk membantuin tante cantik.
Jadi aku nggak perlu nerima uang itu kembali, Tante Cantik.
Bener-bener deh tante cantik, aku ikhlas.
Dan aku juga gak akan kirimin nomor rekening aku.
Udah ya, Tante cantik.
Udah deh, gak usah basa-basi.
Udah nomor rekeningnya aja.
Aku sama sekali gak punya niat aku sok baik atau berpura-pura.
Enggak sih, Tante cantik.
Aku tulus ngebantuin tante cantik.
Kalau tante cantik gak mau terima ya gak masalah.
Semoga Allah bisa menerima kebaikan aku.
Ya intinya aku juga gak bisa ngirim nomor rekening aku.
Dan aku ikhlas ngebantuin itu semua.
Ya sudah kalau begitu.
Terima kasih, Tante cantik.
Sayang juga sih sebenarnya 5 M.
Tapi 5M tuh nggak.
Gak ada apa-apanya dari rasa cinta gue sama Boy itu lebih besar daripada harga 5M itu.
Buat Boy, gak masalah.
Gimana ya sekarang?
Eh, bukan Arief tukang parkir ya.
Arief kepala bagian keuangan.
Masuk ke kantor saya.
Saya butuh bantuan kamu.
Tolong kamu keluarkan uang sebesar 1 miliar.
Udah, gak usah mengkerut, gak usah mikir.
Oke, kamu siapin aja.
Sekarang juga cash ya.
Adriana kan gak mau kasih tahu nomor rekeningnya.
Oke, gak masalah.
Tapi macan juga gak akan kehilangan akal.
Macan bawa aja duitnya cash.
Balikin sama Miss Drama.
Tante Marissa yang cantik.
Ah, gak usah pakai cantik, itu mah udah tahu.
Ini mah cocok.
Bener, Macan bawa aja uang itu ketemu sama Adriana.
Di kantornya. Kan gedung kantornya sama sama papinya Reva.
Siapa tahu bisa ketemu sama Reva. Makan-makan lagi sama Reva.
Gue gak fokus belajar lagi.
Kenapa sih gak angkat telepon gue?
Apa jangan-jangan bener kali ya?
Kata Ian, kata Haikal.
Kalau Reva sampai tahu gue mantannya Adriana.
Reva pasti bakal marah banget sama gue.
Dan mungkin dia bakalan ilfil sama gue, gak mau ketemu sama gue.
Apa gue samperin ke rumahnya aja kali ya?
Jelasin semuanya ke dia.
Kamu coba telepon Reva lagi deh ya.
Aduh, masih gak diangkat juga, Kal.
Tapi kita semua aja tuh yang emang larang Boy buat ngejelasin semuanya ke Reva.
Kalau menurut aku mendingan aku sama Reva ngobrolnya sama cewek-cewek aja deh.
Jadi mendingan kamu gak usah ikut dulu. Coba aku telepon Mel sama Megan gimana?
Yaudah deh, tolong ya Cindy.
Selamat siang, Ibu, ada yang bisa saya bantu?
Selamat siang, Mbak Cantik.
Ada yang bisa dibantu.
Saya mau ketemu sama Ibu Adriana.
Oh, ruangan Ibu Adriana ada di lantai 7, Ibu.
Lantai 7 ya? Lewat mana ya?
Silahkan lewat pintu di sebelah kiri, Bu.